Yang mana yang sakit? Sehari nggak mesti makan gitu. Kenapa kamu yang nggak makan? 3 bulan pasca gempa di Cianjur, Jawa Barat, proses rehabilitasi dan rekonstruksi masih terus.
Secara bertahap, adil dan merata kepada semua saja yang terdampak.
Bulan rasanya cukup mustahil untuk bisa dikatakan.
Semua proses sudah selesai. Tetapi jangka waktu 3 bulan itu juga bukan.
Waktu yang sebentar untuk mereka yang terpaksa tinggal di tenda pengungsian.
Dengan fasilitas yang serba terbatas.
Inilah asa mereka yang selamat dari gempa.
21 November 2022 lalu menjadi hari paling mencekam bagi warga Cianjur, Jawa Barat.
Gempa bumi dengan kekuatan 5,6 magnitudo.
Dengan kedalaman 10 km.
Meluluh lantahkan setidaknya hampir 60 ribu rumah.
Lebih dari 200 tempat ibadah.
Belasan fasilitas kesehatan.
Dan 700 sekolah.
Di 16 kecamatan.

Dan hingga kini 8 orang masih belum ditemukan.
Mereka yang selamat.
Lebih dari 100.000 orang.
Mengungsi di tenda-tenda.
Dalam kondisi penuh trauma.
BNPB menyebut ada lebih dari 10.000 relawan.
Yang berpartisipasi dalam misi kemanusiaan bagi korban gempa Cianjur.
Bantuan kebutuhan pokok.
Hingga dukungan moral.
Mengalir tiada henti.
Sebagai bentuk empati.
3 bulan berlalu.
Gaung kabar dari Cianjur.
Tenda posko bantuan satu persatu balik kanan.
Jika tidak berlebihan.
Kita bisa menyebutnya.
Mereka mulai terlupakan.
Di saat rasa takut.
Masih belum bisa dihilangkan.
Dari benak para korban.

Mereka masih hidup di tenda-tenda pengungsian.
Mereka masih berjuang kembali.
Atau bahkan memberanikan diri.
Membersihkan puing-puing rumah.
Yang menjadi saksi bisu.
Sebagian kepala keluarga.
Memang sudah menerima bantuan pembangunan hunian.
Dari pemerintah pusat.
Juta rupiah.
Untuk rumah rusak berat.
Juta rupiah rusak sedang.
Dan 15.
Untuk rusak ringan.
Korban juga bisa memilih.
Atau perusahaan pihak ketiga.
Yang telah bekerja sama dengan pemerintah.
Untuk langsung dibangunkan rumah siap huni.
Namun, penyaluran bantuan ini.
Tentu tidak mudah.
Dari tahap 1 dan 2.
Baru sekitar 7.000.
Dari total 59 ribu rumah rusak.
Yang dananya sudah cair.
Kendala ya salah satunya.
Tim surveinya masih agak kurang ya.
Karena ribuan kan ya.
Tim survei yang dilakukan dari BNPB.
Termasuk dari pemerintah.
Termasuk dari TNI Polri.
Ini terus melakukan survei.
Ke masing-masing desa yang belum.
Karena ini kan ribuan.
Mungkin sampai 100 ribu nanti.
Yang akan mendapat bantuan.
Banknya kan cuma satu.
Sehingga di bank ini.
Tiap harinya sedikit kan.
Yang kurang lebih sekitar berapa? 500.
Sementara yang masyarakatnya kan banyak ribuan kan.
Di tengah banyaknya kendala ini,
Adanya celah korupsi dana bantuan.
Juga menjadi kekhawatiran.
Tuh, tidak boleh ada potongan.
Uang bantuan bencana alam.
Para korban masih harus banyak bersabar.
Mungkin sudah hampir habis.
Dan perjuangan hidup dalam keterbatasan.
Saya langsung pergi ke sini.
Pas pergi sini.
Ya, udah hancur semua.
Sama tetangga udah pada bilang.
Ah, yang sabar, ah, yang sabar.
Ternyata istri saya udah.
Tak terbayang rasanya bagi Ahmad Effendi.
Harus menjalani hidup tanpa sang belahan jiwa.
Istrinya, Mary Wulandari, dipanggil sang

tepat saat gempa dia berada di rumahnya
Karena tertimpa puing bangunan rumah.
Kenangan tidak akan terhapus.
Namun semangat melanjutkan perjuangan.
Tidak boleh pupus.
Ahmad kembali mencari nafkah seperti sedia kala.
Menjalani profesinya sebagai karyawan pabrik.
Sekitar 1,5 bulan terakhir.
Ahmad kembali tinggal bersama mertuanya.
Pakucau, Desa Sukajaya.
Kecamatan Cugenang, Cianjur.
Ahmad dan keluarganya memilih.
Untuk membangun rumah secara mandiri.
Sembari menunggu bantuan.
Dari pemerintah yang masih.
Belum ia terima.
Untuk mulai membuka.
Lembaran baru di tempat.
Jujur dalam hati.
Dalam hati saya.
Ngerasa kehilangan tuh.
Kalau udah pulang.
Nggak merasa hilang.
Kayak misalkan saya lagi kerja.
Atau saya ada keperluan ke mana, ke mana.
Kayak di hati saya mah.
Masih ada aja.
Fisik saya itu. Takdir lah.
Mungkin udah saatnya dia.
Oleh yang punyanya mungkin di situ.
Mungkin bisa lebih.
Untuk bangkit dari duka bencana.
Wajah ceria kedua putranya.
Alif yang berusia.
7 tahun dan Zaki.
Yang baru menginjak.
Ahmad memegang tanggung jawab.
Besar untuk masa.
Kayaknya seperti saya yang.
Mental di bawah.
Lebih di atas.
Saya lebih sering ingat.
Kalau lagi ingat.
Alip juga kalau ingat gue.
Suka baca Al-Fatihah.
Kenapa saya enggak?
Perlahan namun pasti.
Harapan kembali dibangun.
Ayah dan anak ini saling menguatkan.
Satu sama lain.
Tidak ada yang mudah dari.
Tak pernah meninggalkan hambanya.
Pintar nyari ah.
Biarin aja ikhlas.
Tidak.
Setiap akhir pekan adalah waktu yang tepat untuk mengunjungi pusara Mary.
Ahmad beserta kedua anaknya, ibu mertua, dan adik-adik iparnya.
Pagi ini kembali hendak mengirim doa untuk yang terkasih.
Setidaknya di depan nisan ini, ruang kosong di hati mereka kembali terisi dengan rasa tenang.
Hari lalu, Mary meninggal karena tertimpa puing bangunan rumah saat Ahmad sedang bekerja.
Beberapa jam setelah tiada.
Mary dievakuasi keluarga dan tetangga sekitar dengan alat seadanya dan langsung dimakamkan.
Di hari ketujuh, Alif yang sedang dirawat di rumah sakit dan Ibu Mary.
Ade Sriyati baru mendapat kabar bahwa Mary telah berpulang.
Sekarang mah Ibu asa mimpi, asa belum percaya. Sampai sekarang pun juga Ibu.
Kalau siang gini mah pikiran ibu teh kerja gitu.
Kalau udah sore pulang si anak sendiri.
Bukan ibu doang, adik-adiknya juga, kakak-kakaknya juga.
Masih belum percaya.
Kejadian kemarin itu belum yakin. Tetangga.
Tetangga pun nggak percaya.
Neng Mary sudah gak ada.
Malah fokusnya sekarang kan.
Semangatnya pengen cepat-cepat lagi bangun rumah.
Buat tempat tinggal anak-anak. Masih dicari tim SAR mah gitu. Berharap gitu loh.
Kalau udah nggak pintar nyari ah, biarin aja, ikhlas gitu dah. Kumaha.
Kita di tim SAR udah semua.
Gitu.
Insya Allah ikhlas.
Gitu. Insya Allah ikhlas. Ya.
Husnul Khotimah.
Bawah, Ibu di Iya.
jangan jadi hai
Gue dari atas.
Tasnya.
saya sudah dengan suhu
Amin.
Cadas. Di Cicadas.

Lagi di saung. Di saung. Boleh main nggak saya? Boleh. Ditunjukin jalannya mana? Iya. Saya nggak tahu. Kemarin ketemunya di tenda. Iya.
Popon adalah setegar-tegarnya wanita, baik sekarang ataupun 3 bulan lalu saat ia.
Dihantam kenyataan bahwa suami dan anak bungsunya telah tiada akibat gempa.
Siang saat itu, suaminya Rodin dan kedua anaknya Zaman dan Herman pergi ke empang.
Untuk mengurus ikan ternak milik keluarga mereka. Zaman diberi kesempatan hidup oleh.
Sang Pencipta dan berhasil menyelamatkan diri dari longsoran tanah. Namun Rodin dan
Herman tertimbun tanah dan baru ditemukan di hari ke-10 dan 11 oleh tim SAR.
Popon dan Zaman kini hidup bersama di saung sederhana yang dibangun sendiri di Kampung.
Cicades, Desa Cicedil, Kecamatan Cugenang. Popon juga menjadi salah satu korban gempa yang rumahnya.
Termasuk dalam kategori rusak berat, namun belum menerima dana untuk membangun rumah kembali.
Pada saat itu pas menanti.
Pencarian kan masih tinggal di tenda. Sekarang udah di sini, kenapa pindah? Kan harus pindah sama.
Itu udah tutup gitu. Ibu bikin ini saung. Ibu Popon bikin saung di sini, nggak punya rumah. Kalau
Nggak bikin saung gitu. Ada yang itu runtuhan ininya di gempa bangsa itunya gitu. Itunya.
Semuanya kayak gitu sih gempa.
Reruntuhan rumah. Iya, ti reruntuhan rumah. Ada yang bisa diselamatin gitu ya? Iya. Semuanya we dari rumah gitu. Kalau ngontrak.
Kan nggak punya uang gitu. Udah di sini aja gitu. Di sini mah kan nggak punya uang ge biasa.
Makan hungkul gitu. Bermakan gitu, nggak bisa. Kalau ngontrak kan kedah punya uang gitu.
Masih keluar uang banyak Gitu kan uang kontrakan 600. Amun gitu. Belum makannya. Iya, belum makan, kontrakan 600.
Itu mah ini mal bayar gitu. Biarinlah kecil-kecil gitu. Tidak hanya membangun rumah.
Sederhana dan menyembuhkan trauma. Popon dan Zaman memulai usaha kecil-kecilan. Hasilnya.
Paling tidak dalam satu hari, mereka bisa memperoleh Rp100.000 termasuk modal untuk.
Dibelanjakan kembali. Kesibukan ini setidaknya bisa menghilangkan sedihnya ditinggal dua anggota.
Keluarga sekaligus. Namun Popon juga telah sepenuhnya ikhlas dan percaya bahwa suami.
Dan anaknya telah tenang di sisi Allah.
Kalau lagi di saung sendiri, tapi masih Kepikiran? Kepikiran, iya. Masih kepikiran. Pikirannya.
Gitu ya, gitu ya, kesolehanana we gitu. Kepikiran teh kesolehanana gitu.
Ku bagiranana gitu. Tara ada bancang pakewuh tara kitu nya. Tara ada apa-apanya gitulah.
Jadi kesedihan anak teh gitu. Ibu Kebawa mimpi mungkin sempat mimpiin bapak atau
mimpi udah udah punya udah punya rumah gitu anjir nanas yang kita ke mimpi
Udah punya rumah gitu.
kitu disitu nati mimpi alhamdulillah
Herman telah dikebumikan di makam keluarga di daerah Mariwati yang berjarak sekitar 1,5 jam dari tempat tinggal Popon.
Takdir sang kuasa memang di luar perkiraan manusia.
Namun, kehidupan dan kematian adalah kepastian yang senantiasa mendatangkan pelajaran.

Bagi Hana membayangkan membesarkan anak sebagai ibu tunggal.
Kini ia berhasil melalui masa tersulitnya.
Alvina Putri Setiawan yang lahir 8 Februari 2023 adalah satu dari sejumlah bayi yang lahir di tenda pengungsian.
Putri mungil ini mungkin lahir tanpa sosok ayah.
Namun ia membawa kebahagiaan bagi keluarga.
Tapi bagi sang ibu, menatap kedua anaknya membuatnya terkenang akan mendiang suami.
Ya masih ingat lah.
Vina mah nggak pernah tahu bapaknya gitu.
Sedih. Gak pernah digendong.
Masih belum ikhlas.
Setiap malam masih kangen. Masih.
Gak cuma malam, siang.
Yang belum pulih.
Gak mau sekolah katanya.
Soalnya biasanya dianterin ayah.
Sekarang ayahnya nggak ada, jadi nggak mau sekolah.
Sampai sekarang masih nggak mau.
Biasanya kan sekolah diantar pakai motor.
Sekarang ayah nggak ada, nggak mau sekolah katanya gitu.
Kalau ada gempa takut, dia mama takut.
Kalau ada angin kencang, Mama takut.
Kalau ada gempa susulan.
3 hari panas, sembuh sendiri gitu.
Karena takut traumanya banget.
Kedua anaknya dan orang tuanya.
Masih terpaksa tinggal di tenda dari terpal.
Di Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang.
Jaraknya sekitar 5 menit perjalanan.
Dari tempat tinggal Popon.
Tinggal di tenda jadi persoalan tersendiri.
Bagi bayi yang baru lahir.
Jika siang, suhu panas menyengat.
Dan udara pengap di bagian dalam tenda.
jika siang suhu panas menyengat dan udara pengap di bagian dalam tenda
Dingin menusuk kulit.
Dan jalanan depan tenda.
Pasti akan beda.
pasti akan becek dan lejit
keluarga hana sangat menanti
Keluarga Hana sangat menanti.
Turunnya bantuan bangunan rumah.
Demi mendapatkan tempat yang lebih layak.
Dan nyaman terlebih.
Korban gempa Cianjur menjadi
Salah satu perhatian pembukaan donasi.
Didominasi oleh.
Setelah 3 bulan.
Nominal yang terkumpul akan disalurkan kepada.
Penerima manfaat.
Secara bertahap.
penerima manfaat secara bertahap
Saya dan tim berbuat baik.
Berbelanja keperluan bagi keluarga.

Terlebih untuk menyambut bulan Ramadan.
Yang akan segera datang.
Tim berbuat baik juga memberikan.
Untuk keluarga mereka.
Kadang nggak rata kayak dari sini. Halo Ali.
Melihat senyuman di wajah.
Keluarga Ahmad dan Popon.
Memberi sedikit milik kita.
Memberi kehangatan yang tak ternilai.
Bencana alam memang pemulihannya panjang ya.
Dan kita nggak bisa berhenti.
Di tengah jalan.
Karena kita benar-benar harus melihat mereka benar-benar pulih.
Secara emosional dan lain-lain gitu.
Jadi kita memang butuh banget.
Tetap membuka donasi.
Dan kita butuh juga para sahabat baik.
Untuk sama-sama membantu kita.
Cianjur sedang dalam perjalanannya.
Menuju bangkit dan pulih.
Tidak semudah membalikan lapak tangan.
Janji pemerintah menyalurkan.
Bantuan perlu kita kawal.
Agar niat mulia itu tidak dikotori.
Tak bertanggung jawab.
Namun warga tidak tinggal diam.
Dan hanya menunggu belas kasihan.
Para korban berangsur.
Kembali ke aktivitas semula.
Bekerja demi menafkahi.
Mereka juga masih
Saling membantu satu sama lain.
Tidak banyak memang.
Kita bisa menemui dapur umum seperti ini.
Setelah 3 bulan.
Banyak dapur umum yang bubar.
Semua memasak demi diri.
Namun, sebagian masih bertahan.
Dengan pasokan bahan.
Dari pemerintah dan
Diatur.
Hunian sementara telah berdiri.
Dengan bahan yang lebih kokoh.
Dengan pergantian musim.
Agar masing-masing kepala keluarga.
Memilih tempat berteduh.
Yang lebih layak.
Pondasi dan tiang penopang rumah.
Sebagai hunian tetap.
Juga mulai perlahan berdiri.
Gambaran.
Asa.
Mereka yang selamat dari gempa.
Pemulihan pasca gempa.
Memang tidak bisa terjadi dalam waktu yang singkat.
Luka di fisik.
Memang sudah boleh pulih.
Tetapi butuh waktu.
Dan ketabahan yang luar biasa.
Untuk menyembuhkan trauma di hati.
Para korban masih menunggu.
Dan amanah sepenuhnya.
Untuk mendapatkan hak mereka?
Bantuan untuk kelanjutan hidup.
Mereka tidak bisa bangkit sendiri.
Dan memerlukan dukungan kita.
Perbuatan baik kita.
Tidak perlu menunggu aksi yang besar.
Tetapi bisa dimulai.
Dari hal yang sederhana.